Informasi dari Lembaga Antirasuah, Wakil Bupati Blitar Rahmat Santoso.
Diperiksa penyidik lembaga KPK.
Adik kandung mantan Sekretaris Mahkamah Agung Nur Hadi ini.
Diperiksa terkait kasus dugaan tindak pidana pencucian uang.
Atau pengurusan perkara di Mahkamah Agung.
Pemeriksaan terhadap Rahmat Santoso berlangsung pada Senin.
Selama sekitar 8 jam.
Kasus ini merupakan pengembangan dari kasus sebelumnya.
Yang menyeret mantan Sekretaris MA Nur Hadi.
Dan menantunya Reski Herbiono.
Baik Nur Hadi maupun Reski telah divonis bersalah oleh pengadilan Tipikor.
Karena terbukti menerima 49 miliar rupiah uang suap perkara di MA.
Selain Rahmat Santoso, KPK juga memeriksa seorang advokat.
Bernama Harja Karsana Kosasih.
Dan Komisaris PT Mulia Arta Sejati Tony Wahyudi.
Alias Yudi Gendut serta dua orang swasta.
Yakni Titun Mawarti dan juga Abdisan Sundoro Hosea.